Inilah Pulau Rondo yang berada di ujung barat Nusantara.
Meski tak berpenghuni, pulau seluas sekitar 50 hektar ini senantiasa dijaga 34 personil marinir.
Bukan hal mudah menjaga pulau yang letaknya strategis ini.
Meski dengan fasilitas seadanya, para marinir tetap setia menjaga Pulau Rondo.
Tantangan para marinir penjaga pulau antara lain tak ada sumber air tawar.
Serta tak ada dermaga untuk bongkar muat logistik.
Untuk itulah Menko Polhukam dan Menteri Dalam Negeri selaku Ketua Dewan Pengarah.
Dan Kepala Badan Nasional Pengelola Perbatasan atau BNPP mendatangi Pulau Rondo pada 21 Desember lalu.
Kedatangan dua petinggi negara ini untuk mendengar langsung masalah di lapangan.
Kehadiran kami adalah pertanda atau pernyataan resmi kehadiran negara di seluruh perbatasan.
Yang akan kami jaga dan kami bangun dengan sebaik-baiknya demi kemajuan bangsa dan negara.
Pada saat yang sama, pemerintah juga memberikan bantuan bagi para pasukan di pulau tersebut.
Yaitu meliputi paket bahan makanan pokok, pembangkit listrik tenaga surya, serta mesin generator listrik.
Bantuan ini bisa menaikkan moral para penjaga perbatasan.
Nah, Pulau Rondo perlu kita jaga meskipun pulau kecil.
Tapi dia menentukan wilayah yang luas sekali.
Bayangkan kalau seandainya Pulau Rune ini kita jaga, diambil orang lain.
Berarti akan dihitung dari 200 dari titik itu.
Akan ditarik 200 meter ke dalam wilayah kita menjadi zona ekonomi eksklusif negara lain.
Nah, sekarang kalau dengan titik itu, kita hitung batas kontinen kita 12 mil laut jadi batas negara kita, kedaulatan penuh.
Pulau Rondo merupakan satu dari 11 pulau kecil terluar NKRI.
Selain itu, saat ini di Indonesia terdapat 17
Di antaranya telah didaftarkan di PBB.
Sisanya sudah didaftarkan namun belum memiliki nama.
Tim Liputan CNN Indonesia.